Komisi Pemberantasan Korupsi kembali menyita 16 mobil mewah.
Diduga terkait kasus gratifikasi pembangunan menara telekomunikasi.
Dan proyek suap infrastruktur jalan yang menyeret Bupati Mojokerto Mustafa Kamal Pasa.
Dan ke-16 mobil mewah tersebut diamankan dari showroom milik orang dekat Mustafa.
Dan saat ini dititipkan di halaman Polres Mojokerto.
Inilah 16 mobil mewah yang disita oleh KPK.
Mobil-mobil ini terparkir di halaman belakang Mapolres Mojokerto.
Di antaranya terdapat satu unit Mitsubishi Pajero, satu unit Toyota Fortuner dan Innova.
Barang-barang bergerak sitaan ini diamankan oleh KPK sejak Jumat malam.
Dari sebuah showroom Rizky Motor milik NSA di Jalan Gajah Mada.
Desa Mananggal, Kecamatan Mojosari, Mojokerto.
NSA sendiri diketahui merupakan orang dekat Bupati Mojokerto Mustafa Kamal Pasa.
Diduga ke-16 mobil tersebut terkait dugaan.
Kasus gratifikasi pendirian menara telekomunikasi dan suap.
Pembangunan proyek infrastruktur jalan yang menyeret Bupati Mojokerto.
Wakapolres Mojokerto menyatakan pihaknya hanya menerima titipan barang sitaan.
Dari lembaga anti rasuah tersebut.
Jadi tim tersebut datang ke Polres dengan membawa sejumlah barang bukti.
Jumlahnya sekitar 16 kendaraan roda 4.
Menurut konfirmasi dari KPK bahwa kendaraan tersebut dititipkan sementara di Polres.
Nanti hari Selasa minggu depan ada tim KPK yang khusus menangani terkait barang bukti.
Akan membawa kendaraan tersebut ke Rupbasan di Surabaya.
Sementara itu, atas dugaan gratifikasi dan suap senilai 6,4 miliar rupiah.
KPK juga telah menahan Bupati Mojokerto Mustafa Kemal Pasha.
Sebelumnya KPK juga telah menyita 6 mobil mewah, 5 jet ski, serta uang senilai 4 miliar rupiah.